Berikutnya pemindahan pengelolaan SMA dan SMK dari pemerintah kabupaten dan kota.
Ke pemerintahan Provinsi Jawa Timur yang berujung semakin hilangnya sekolah gratis.
Tampaknya akan segera menjadi kenyataan.
Mulai awal tahun pelajaran di pertengahan tahun ini.
Pembayaran sumbangan pembinaan pendidikan atau SPP SMA, SMK akan diberlakukan.
Berdasarkan surat edaran di beberapa kota seperti Surabaya,
Biaya SPP SMA negeri mencapai Rp135.000 per bulan.
Sedangkan SMK non-teknik Rp175.000 dan SMK Teknik Rp215.000 per bulan.
Hasil rapat menetapkan pembayaran SPP SMA SMK negeri di Jawa Timur.
Akan diberlakukan mulai awal tahun pelajaran atau pada pertengahan 2000.
Menanggapi kebijakan ini, para siswa mengaku keberatan.
Terutama bagi siswa tidak mampu yang dikhawatirkan putus sekolah.
Dengan adanya SPP ini mungkin memberatkan bagi beberapa siswa yang kurang mampu.
Sehingga menyebabkan tingginya potensi untuk putus sekolah.
Dan menyebabkan untuk melanjutkan pendidikan itu menjadi lebih sulit.
Menurut aku sendiri sih pribadi kurang setuju.
Karena buat secara teknis pemberitahuannya juga mendadak.
Dan untuk ke depannya sih menurut saya lebih ngarah buat teman-teman yang kurang mampu dan sebagainya.
Rapat Koordinasi Dinas Pendidikan Jawa.
Timur bersama ratusan komite sekolah dari 31 kabupaten kota di Jawa Timur.
Pada Selasa malam 17 Januari.
Membahas petunjuk teknis pemindahan pengelolaan SMA dan SMK di Jawa Timur.
Termasuk ketentuan biaya sekolah sesuai dengan surat edaran Gubernur Jawa Timur.
Bagi yang mereka kemarin 2016 itu menarik SPP.
Mereka bisa melanjutkan sekarang.
Tapi kalau yang sudah
Hari SPP dilaksanakan dua anggaran atau ajaran baru.
Para kepala SMA dan SMK akan membuat rumusan untuk biaya SPP masing-masing sekolah.
Dari patokan biaya sesuai surat edaran gubernur.
Namun biaya SPP yang ada di dalam draft tersebut.
Kemungkinan tidak akan cukup untuk biaya operasional sekolah.
Sehingga sekolah diperkirakan masih akan menambah biaya SPP tiap siswa.
Pemindahan pengelolaan dari kabupaten kota ke
Provinsi yang menjadikan SPP mahal.
Tentu membebani orang tua siswa.
Siswa pun berharap penetapan SPP yang cukup mahal.
Diimbangi dengan kualitas pendidikan.
Serta fasilitas dan sarana prasarana sekolah yang lebih baik.
Wahyu Pratama, Surabaya.